Ustadz udah deh Ustadz, pokoknya sekarang Ustadz Musa itu harus banyak istirahat ya. Iya Ustadz, kaki Ustadz ini.
Belum sembuh, jadi jangan banyak aktivitas ya. Nanti sakit. Iya Ustazah, kalau Ustazah yang minta pasti akan saya turuti.
Perasaan nggak enak nih. Dikasih es kan buat dikompres ke kakinya. Nanti di gini. Ah, udah.
Ustaz Musa. Udah biar Ustazah aja lah yang kompres dan kerjain semuanya.
Ini peringatan terakhir.
Jangan sampai terulang lagi.
Bikin malu pondok pesantren Kunanta. Ah.
Yaudah, sekarang semuanya kembali ke pondok.
Ya udah deh, Pakde, kita nggak kabur-kabur lagi.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Sebelum kita balik ke pesantren kita capek.
Aus, boleh nggak, Pak De?
Kita mau mesen es teler, es buah, es semua makanan yang es es.
Pakde mau nanya, yang kabur siapa?
Yang melarikan diri dari pondok siapa?
Yang capek siapa?
Iya juga ya.
Yang kehausan siapa?
Kita juga kehausan.
Ya Allah, Pakde. Jangan pakai pelit, Pakde.
Sama anak-anak santri ini, anak santri ini lagi pada belajar.
Kalau Pakde ngeluarin rezeki buat anak-anak santri ini pahala besar.
Sekarang Pak D kabulin semua permintaannya.
Apa?
Kalau saya Pakde, emang sungguh ayam goreng.
Indra mau makan apa?
Kalau saya alamak ikan lele, Pak De.
Kalau saya es buah.
Banget.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Allahu Akbar.
Gimana ya caranya?
Ustadz Ridwan mendingan sebelah kanan dipindah. Oh, bentar, bentar.
Ustadz mah dilepas sih Ustadz. Aduh, Pak Ji.
Pelan-pelan, Ustaz.
Tunggu, tunggu.
Tiduran, Ustaz.
ini gimana ya caranya sebelah kanan
Ustadz Musa. Ustadz udah.
Pokoknya sekarang Ustadz Musa itu harus banyak istirahat ya. Iya Ustadz, kaki Ustadz ini.
Kan belum sembuh, jadi jangan banyak aktivitas ya. Nanti sakit. Iya Ustazah, kalau Ustazah yang minta pasti akan saya.
Turuti. Tapi Ustazah, sekarang perutnya Ustadz Muca lapar. Apa mau makan? Mau mandi.
Kalau lapar ya mau makan dong. Ya udah, nanti saya ambilin makanan dulu di dapur ya buat Ustadz Musa.
Kasih lo. Sama-sama. Pergi ke pasar membeli itik. Cakep. Itik digoreng enak rasanya. Ternyata Ustadz.
Ustazah Nuyuy tidak hanya cantik, tapi juga baik hatinya. Ya Allah, Ustaz. Ya udah, saya pamit ya ke dapur. Iya deh.
Harus nyusulin Pak De sama Positi. Anak-anak kan belum pada balik ke pesantren.
Semenjak kamu pergi, Mami males ke mana-mana, Mami juga males ngapa-ngapain. Makanya.
Oh, Nek, kalau kayak gitu kita bantu deh beresin rumahnya.
Ide bagus.
Tuh, oh setuju banget. Mister.
Setuju.
Maksud saya. Gimana, Nek? Kita bantuin ya beresin rumahnya. Ya. Boleh, boleh. Ternyata.
Anakku dan teman-temannya anak yang berbakti.
Assalamualaikum Ustazah. Tiga anak soleha datang. Waalaikumsalam, Butet, Ayu Lilis. Ada apa?
Itu makanan buat siapa, Ustazah? Buat Ustadz Musa yang lagi sakit.
Boleh ndak kita aja yang anterin makanan itu ke Ustadz Musa? Iya, setuju. Iya, Ustazah, kita aja ya. Kenapa emangnya? Soalnya.
Gara-gara kita kaki Ustadz Musa bukannya sembuh malah tambah sakit. Masya Allah, kalian ini memang.
Anak yang soleha, membantu dan juga mengunjungi orang yang sakit, pasti dapat pahala yang besar.
Ya udah, ini makanannya kalian bawa ke kamar Ustadz Musa, tapi.
Makasih, Ustazah. Iya, makasih ya, Ustazah. Sama-sama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Sebelum Ustazah Nuyuh datang, Ustadz Musa yang mulia dasantun harus tampil wangi dan mempesona.
Ya, masuk, masuk, masuk.
ya allah ya allah
Eh, sebentar, sebentar, sebentar, sebentar.
Kok kalian bertiga yang datang sih?
Mengajar anak yang lain.
Nah, sebagai gantinya.
Tiga anak soleha yang datang buat bantu.

aduh mau ustadz ya ya
Ya deh.
Yah, ngarepin Ustazah Nuyuy.
Eh, malah mereka bertiga yang datang.
Masya Allah, anak-anak ini baik banget.
Saya jadi terhura.